Tidak semua penanggulangan COVID-19 selalu diawali otoritas pemerintah.
Di Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta, berbagai organisasi relawan kemanusiaan.
Bergabung untuk bersama-sama melakukan aksi nyata penanganan COVID-19.
Bahkan di awal kerja kemanusiaan ini, mereka melakukan operasi dengan menggunakan biaya sendiri.
Membelah lalu lintas untuk menangani korban dugaan transmisi COVID-19.
Ambulan ini berisi relawan yang berasal dari berbagai organisasi kemanusiaan non pemerintah.
Di Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sejak COVID-19 masuk ke Yogyakarta pertengahan Maret lalu,
Gabungan relawan yang dimotori Agus Fitrianto berkumpul.
Untuk menginisiasi pembentukan posko penanganan COVID-19 di Kabupaten Gunung Kidul.
Di satu sisi, kondisi ini dipicu adanya pembatasan sosial berskala besar.
Yang dilakukan di DKI Jakarta.
Pasalnya, banyak warga Gunung Kidul di Jakarta yang diperkirakan akan pulang kampung cepat atau lambat.
Pendiri Safe Rescue Indonesia ini lalu berkoordinasi dengan posko dukungan gugus tugas COVID-19. Nggih, sing relawan Gunung Kidul.
Di Yogyakarta untuk membentuk Posko Aju.
Agus Fitrianto atau yang biasa dipanggil Kenyung ini.
Lalu mengkoordinir jaringan relawan di Gunung Kidul untuk membuka posko COVID-19.
Meski harus merogoh modal sendiri.
Ya, awal-awalnya kita secara mandiri, jadi ya apa ya namanya.
Serkileran lah bahasanya teman-teman itu ada.
Memang ada yang nyumbang makanan, ada yang nyumbang dana, ada yang nyumbang peralatan.
Awal-awalnya kita seperti itu.
Kemudian juga kita dapat, kalau APD kan karena awal-awal itu memang susah.
Kita dapat dukungan dari posko di DIY.
Kemudian setelah 3 bulan itu baru kita sedikit diringankan dengan adanya bantuan dari DIY.
Selain melakukan penguburan cepat,
Posko ini juga melakukan dekontaminasi bagi personil dan kendaraan.
yang membawa pasien COVID-19.
Bagi Agus, mengawali posko COVID-19 ini bukanlah hal mudah.
Karena kejadian ini baru terjadi pertama yang mewabah secara global.
Pria 39 tahun ini mengaku belajar dari berbagai
mulai dari penyelenggaraan
Mulai dari internet.
Hingga posko dukungan gugus tugas COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta.
Meski sudah terlatih melakukan berbagai kerja kemanusiaan selama lebih dari seperempat abad.
Pandemi ini tetap membuat keluarga Agus khawatir akan resiko terburuknya.
Ya takut sih karena kematiannya.
Lagi. Udah tugasnya.
Tapi saya yakin dengan suami saya dia bisa menjaga dirinya dengan baik.
Anaknya yang pertama juga khawatir.
Kadang tanya-tanya, kenapa ayah mau?
Tapi ya dijelasin kalau udah tugasnya.
Kekhawatiran yang juga datang dari keluarga besarnya ini justru membuat Agus selalu berhati-hati.
Dan bekerja melaksanakan prosedur.
Saya malah dari awal sebelum keluarga saya tahu kan saya sudah ngobrol bahwa.
Ada kondisi seperti ini.
Kemudian saya pamit untuk belajar menggunakan APD dan lain sebagainya.
Jadi memang tidak secara khusus, tapi dari proses ini kan mereka kemudian tahu.
Apa yang saya lakukan itu bahwa ada SOP-nya itu agar tetap aman.
Sepak terjang Agus banyak diapresiasi rekan-rekan relawan lainnya.
Sosok Agus Kenyung ini mempunyai inisiatif yang sangat luar biasa.
Mereka menggalang beberapa komunitas.
Dijadikan satu untuk membantu masyarakat, baik itu melakukan dekontaminasi.
Dan juga melakukan pemakaman jenazah yang diduga.
Terkontaminasi COVID-19.
Mereka mempunyai inisiatif yang sangat luar biasa.
Kalau Mas Agus sendiri ya sering apa ya istilahnya ngoprak-ngoprak teman-teman lah.
Buat ini harus begini, ini harus begini.
Kalau memang ada yang belum tahu, kita sama-sama belajar untuk penanganan COVID.
Ini kan baru, tergolong baru, belum ada yang pernah mengalami.
Jadi kita sama-sama belajar untuk penanganan COVID.
Ekspedisi!
Gabungan relawan di Gunung Kidul ini sebelumnya sudah aktif dalam berbagai kegiatan kemanusiaan.
Salah satunya, eksplorasi sungai bawah tanah untuk mencari sumber air.
Karena setiap tahun kabupaten terluas di Yogyakarta ini selalu mengalami kekeringan.
Meski kaya akan air bersih,
Di sungai bawah tanah.
Gabungan relawan ini juga aktif.
Di berbagai kegiatan kemanusiaan lainnya.
Baik di Gunung Kidul maupun di tempat lain.
Dalam penanganan COVID-19 ini,
Agus Fitrianto berpesan.
Agar masyarakat terhindar.
dari infeksi covid sembilan belas
Kita datang.
Selalu gunakan masker pada saat.
Ada orang banyak.
Kemudian coba menjaga jarak.
Kemudian rajin-rajin untuk
Selalu mencuci tangan dengan baik.